Ini kita belanja sudah ya.
Makan juga sudah.
Baru gini deh.
Ngomongin siapa saja yang kita undang.
Iya boleh, tapi di mana ya?
Ya di rumah saya saja.
Karena kan di sana sudah ada si Neng Raya.
Terus ada sarding, sardung.
Mama udahlah, biarin aja dia mau pergi ya pergi.
Lagian emang mami gak mau nemenin aku di sini?
Ya sudahlah, teu naon.
Kalau gitu terima kasih Gege.
Si Bella teh lagi pengen sama mominya.
Terima kasih banyak ya.
Oh iya, satu lagi.
Naon deui ieu?
Ini maaf nih Tante, aku bukan mau bermaksud.
Untuk ngerendahin tante atau.
Ini emang dari aku sendiri.
Aku pengen ngebantu untuk biaya pengobatan rumah sakit.
Tolong diterima, Tante.
Tapi itu naon ya?
Diterima dengan senang hati.
Nuhun, thank you, tara thank you ya.
Kalau gitu saya permisi, Tante.
Mami ngapain sih diambil?
Udah balikin aja deh.
Ih, teu naon.
Endorse keur sepi sia.
Tenang lah.
Namanya juga duit.
Lagian juga tadi mami teh.
Sempet buang-buang duit.
Agak banyak di jalanan.
Ya, insiden insiden kecuekan.
Kalau tidak salah aya naon ieu teh?
Ini ruangan bau jengkol.
Atau si Gege yang bau jengkol.
Iya, tadi aku.
Buang jengkol tapi nggak masuk.
Ke tempat sampahnya malah tumpah.
Kenapa tidak disimpan buat Momi?
Gak suka, baunya gak enak.
Nyaan tipis.
Tuh orang tuh bener-bener nyebelin banget ya.
Cewek preman ngeselin, nyebelin.
Kok gak mau banget sih?
Kerja sama sama gue.
Sombong banget sih dia.
Malah belum ada kabar lagi dari Alex.
Itu handphone udah berhasil diambil atau belum?
Jangan si Reva udah nunjukin video itu ke Mas B.
Atau rekaman suara gue ke Mas B.
Kalau hal itu terjadi.
Selama ini gue udah menjatuhkan harga diri gue.
Baik-baikin Mas B.
Banyak banget drama di dalam kehidupan gue.
Ternyata lo hebat, Tan.
Thanks banget ya. Kali ini.
Lu udah selamatin nama baik Black Cobra.
Tenang aja, men.
Gue harus kabarin ke Adriana.
Apa gue lagi kesel-kesel.
Tuh orang mau godain gue apa mau ngapain lagi sih?
Gue ada kabar baik buat lo.
HP-nya Reva di tangan gue.
Gimana kita ketemuan?
Oke ya, pokoknya gue titipin handphone itu ke lo.
Lo simpen baik-baik.
Nanti gue pikirin kita ketemu di mana.
Sekalian gue traktir makan malam deh.
Gue tunggu kabar dari lo.
Gak capek dong gue.
Gak sia-sia dong gue.
Udah nyamperin cewek preman yang gak berhasil itu.
Dan sekarang Alex berhasil.
Lo pasti menderita kan sekarang hidupnya.
Lihat, gue bakalan bikin hidup lo lebih menderita lagi.
Gue akan pikirin caranya.
Jujur sama gue.
Lo yang udah ngempanin Dado ke anak BC. Hah?
Lu tega, Will. Lu tega, Will.
Lu nyelakain temen lu sendiri, tau gak?
Pukul, Kal, pukul.
Terserah lo kalau pukul gue, Kal.
Lo pecat gue dari Ajat pun gak apa-apa, Kak.
Gue udah pasrah.
Pantes, Kal.
pantes gua pukul kak
Pukul, Kang. Pukul, Kang. Pukul.
Please jangan, Kal. Kal, Kal.
Dia teman kita juga, Kal.
Gue gak nyangka sama lu ya.
Lu tega nyelakain temen sendiri.
Temen Will.
Kita tuh udah bareng dari Warrior, Will.
Kak, maafin gue, Kak.
Tapi apa yang lo udah lakuin itu udah kelewatan.
Apaan sih nih?
Jangan main-main dong.
Kaget ya.
Kamu ngapain sih ini? Kamu lagi ngurus skripsi?
Emang kenapa nih kampus aku ya?
Enggak sih, aku cuma pengen.
Calon istri aku gimana keadaannya di kampus.
Baik-baik aja kan?
Kamu kenapa sih?
Kayak gak seneng gitu aku panggil calon istri.
Kamu belum pengen ya jadi istri aku ya?
Yaudah deh kalau misalnya kayak gitu mendingan.
Kita putusin hubungan kita ya.
Daripada nggak jelas ke depannya gimana.
Gitu doang ngambek apaan sih ih.
Aku mau nikah.
Cuma kalau sekarang kayaknya.
Belum siap aja.
Kenapa nggak siap sih?
Toh kamu juga cukup umur dan.
Kita juga saling cinta kan?
Ya udah deh kalau gitu aku siap.
Nah, gitu dong.
Aku tuh udah gak sabar tau.
Lihat perempuan tomboy kayak gini.
Pas pakai baju pengantin.
Bira tuh siapa sih?
Itu pembantunya si Boy.
Dia emang biasa siapin aku makanan.
Ntar aku balas dendam.
Nandain siapa?
Gak ada siapa-siapa.
Alhamdulillah si Neng Kinar mau dateng.
Berarti saya teh kudu siap-siap ya mah.
Hati hati di jalan.
Hati-hati di jalan.
Buat siapa itu?
SMS buat siapa?
Ya biarkan saja.
Irah mau perhatian atau tidak mah memangnya urusan kamu gitu.
Saya harus tahu atuh.
Itu SMS buat siapa?
Buat si Parjonya.
Tukang sayur yang sering lewat di depan itu?
Meni tidak level eta mah buat Ira.
Ke sini digeprek sia ku aing.
Cemburu, masa cemburu sama gentong.
Udah bener baik.
Masa?
Ini kita belanja sudah ya.
Makan juga sudah.
Ngomongin siapa saja yang kita undang pastinya teh.
Ya boleh, tapi di mana ya?
Ya di rumah saya saja.
Karena kan di sana sudah ada si Neng Raya.
Terus ada sarding.
Kalau udah pulang, ada Sadang ya.
Iya, kalau gitu saya telepon Kemotnya dulu.
Ya. Mondinya dulu.
Ya mendingan Mondi.
Telepon aja biar datang ya.
Ini gara-gara Akang Abah saya jadi ikut-ikutan kemot.
Kamu bisa ke rumahnya Akang Abah dulu nggak?
Waduh, ke rumah Abah sekarang ya?
Kayaknya nggak bisa nih, mah.
Aku masih ada latihan futsal dulu.
Kalau mau mungkin nanti setelah habis latihan futsal.
Oh ya udah, yang penting kamu datang.
Jangan sampai nggak datang ya.
Iya, siap mah.
Yaudah deh, Mondi jalan dulu ya.
Ya, Mama tunggu ya.
Aduh, teh manis.
Tolong ya, jangan senyum-senyum terus.
Lihat teh manis senyum.
Kan lagi nyetir.
Lebih baik saya nyanyi aja.